Momen-momen Ramadan itu nanti tahun ini kita manfaatkan untuk menghapus tato.
Ramadan harus bersih.
Kalau saya pribadi, karena memang saya juga punya latar belakang yang kurang bagus.
Dulu akibat pergaulan sehingga saya bertato.
Ya sudah, ketika kita menjadi kepala.
Satu memang malulah sama warga kami.
Kedua ini memang sudah waktunya untuk bertobat.

Ini menganggap tato.
Alasannya untuk hijrah aja, Mas.
Untuk ya masa hidup gini-gini aja, Mas. Seenggaknya ada nganu lah, ada perbaikan lah, peningkatan hidup.
Dulu itu nggak mikir belakangan.
Yang penting itu ya biasa anak muda lah.
Suka yang aneh-aneh gitu.
Nyoba gitu temen.
Tadi ya hampir sama kayak pas buat rasanya.
Agak nyeri-nyeri, sakit juga.

Obatan kimia dan ada 6 obat.
Jadikan satu. Jadi kombinasi.
Obat dan menjadi obat yang warna hitam. Untuk.
Prosesnya seperti apa, Mas?
Prosesnya itu yang pertama harus dikasih plaster, itu untuk membagi dan menghindarkan dari pengolesan supaya yang lain itu yang nggak terdapat tinta itu tidak terkena obatnya.
Untuk perawatan sendiri.
Kalau untuk perawatannya itu ada perawatan khusus yang akan kami arahkan.
Salah satunya itu ketika nanti obatnya udah ngelupas, jangan sampai diusap-usap, supaya hasilnya itu tidak jadi keloid.